Baik, Mbak. Saya kondisiin dengan staf-staf yang lainnya, Mbak. Ya, makasih ya, Pak ya.
Iya, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Pak.
Tuhan, sudah selesai. Aku sudah lakukan apa yang Elsa minta.
Kamu minta Mama menawarkan 500 juta untuk Mateo.
Uang sebanyak itu dari mana, Elsa? Kemarin kamu 30.

Mau pinjem sama mama. Aku punya uang 1 miliar, Ma. Dari Aldebaran.
Itu imbalan karena aku udah laporin Mateo ke Randy. Jadi aku mohon sama Mama, Mama ke Surabaya ketemu.
Dan bilang sama dia, suruh ubah laporannya atas aku yang bersalah. Dan juga suruh dia bilang.
Tindakan dia itu di luar perintah aku. Ya, Ma.
Bantu aku ya.
Ma.
Cuma itu cara supaya aku bisa keluar dari sini.
Kalau dia nggak mau gimana?
Ma, dia butuh uang, Ma.
Dia bantu aku, dia butuh uang banyak, Ma, buat anaknya yang sakit.
Aku janji ini terakhir kalinya aku ngerepotin mama.
Satu hal lagi, Ma.
satu hal lagi ma
Papa jangan sampai tahu.
Mama sudah lakukan permintaan kamu, Elsa.
Mama tahu ini salah.
Tapi tetap saja mama lakukan ini.
Tumben papa galak.
Iya, kok nggak ada ya, Ma?
Tapi tadi di mobil tuh masih ada.
Kok nggak ada ya?
Kok aneh ya?
Tadi tuh masih ada, mah.
Tadi aku sempat lihat di dalam mobil.
Terus aku masukin ke dalam tas.
Kok nggak ada sih?
Oh iya, aku jadi ingat antingnya mama.
Waktu itu kan hilang di sini.

Ya Bu, ada yang bisa saya bantu?
Saya mau nanya deh.
Pernah nggak nemuin anting di sekitar sini?
Soalnya anting saya jatuh.
Oh, saya sih enggak, tapi boleh Ibu.
Tanyakan kepada manajer saya di sana.
Oh gitu, makasih ya.
Iya, Bu, sama-sama.
Bapak manajer Stanford Cafe?
Jadi anting saya hilang di sekitar sini, mungkin aja ada yang menemukan dan.
Setahu saya sih nggak ada, Mbak.
Tapi saya coba tanyain ke staff yang lain ya, Mbak.
Boleh minta kontak Mbak?
Biar nanti kalau ada bisa hubungi langsung, Mbak.
Boleh, boleh, boleh.
Makasih ya, Pak ya. Iya, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu sudah di Stanford Cafe?
Ini aku masih ada di sini, aku nungguin papa.
Papa di mana? Papa udah sampai?
Papa baru aja sampai nih.
kita mau langsung jalan jalan
Aja, Pa.
Yaudah, tapi aku ke toilet sebentar ya.
Papa tunggu di mobil ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu tuh makin cantik.
Tante saya duluan ya.
Makasih ya kamu udah bantuin aku.
Lagian kamu tuh mau ke mana sih?
Pakai umpet-umpetan segala sama suami kamu.
Aku ada urusan penting, Ra.
Ya udah kalau gitu aku jalan dulu ya.
ada urusan soal anakku
Anaknya.
Berarti anak yang satu lagi kali ya.
Tadi aku ketemu sama temannya mama loh.
Aku lupa sih namanya siapa.
Tapi aku masih ingat mukanya.
Siapa ya? Citra.
Aku lupa sih, Pak.
Tapi yang pasti bukan Tante Clara.

Apa kalau Tante Clara?
Soalnya mama lagi pergi sama Tante Clara ke Pulau Seribu.
Tapi aku rasa bukan deh, Pak.
Tapi aku nggak inget namanya juga sih.
Jadi kita jalan yuk.
Apa pun keputusan kamu soal pernikahan kamu sama Elsa.
Papa sama Mama akan mendukung kamu.
Asal kamu bahagia.
Makasih banyak, Ma, Pa, udah mau mengerti.
Aku sekarang mau langsung kantor aja ya.
Nino, gimana kalau kamu di rumah aja?
Kamu tuh kelihatan capek, sayang.
Kalau kamu kerja malah tambah stres, ya kan?
Udah di rumah ya.
Justru kebalikannya, Ma.
Kalau di kantor kan aku bisa kerja.
Tapi kalau di rumah nggak ngapa-ngapain.
Justru mikirin.
Udah kalau gitu.
iya angkat kerja ya
kau mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
Aku
aku mau kemana
aku mau kemana
Aku.
aku mau kemana
Aku
Aku
Aku
Aku.
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana